Setahun sudah masyarakat dunia melintasi 2020.
Tak mudah tentunya, karena harus dihantui virus corona.
Namun banyak orang yang masih menyimpan harapan pada 2021, termasuk dari kalangan pesohor.
Melalui akun Instagramnya, Presiden Joko Widodo menyebut 2020 merupakan tahun penuh tantangan.
Dan ketidakpastian di tengah pandemi virus corona.
Ia pun berharap masyarakat Indonesia dapat lebih tegap dan siap menghadapi 2024.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengungkapkan 2020 merupakan tahun yang penuh tantangan.
Anies yang menjadi penyintas COVID-19 pun mengajak masyarakat tetap menerapkan protokol kesehatan.
Agar tahun baru ini dapat dilewati dengan baik.
Selamat tahun baru 2021, hadir dengan semangat baru, hadir dengan wawasan.
Tak dimungkiri, pandemi virus corona telah melumpuhkan sejumlah industri, termasuk para pegiat seni.
Melalui akun Instagramnya, penyanyi Raisa mengungkapkan kesedihannya karena gagal menggelar konser.
Namun dibalik itu semua, perempuan berusia 30 tahun ini menyebut 2020 telah mengajarinya menjadi orang yang lebih bersyukur.
Selebritas Chelsea Islan dan Boy Williams ikut melantunkan doa.
Agar masyarakat bisa menghadapi tantangan baru pada 2024.
Di kalangan pesohor dunia, Cristiano Ronaldo menyatakan tidak mudah menjalani hidup pada 2020.
Namun, apa pun tantangan yang dihadapi dapat dilalui dengan kesiapan yang matang.
Bintang K-pop Lalisa dan penyanyi asal Amerika Serikat Mariah Carey pun mengharapkan.
Dilimpahkannya kesehatan dan keselamatan bagi masyarakat dunia.